Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco Ahmad meminta pemerintah untuk membentuk Satgas Pemantau para pekerja migran Indonesia di luar negeri.
Setelah ada laporan tewasnya 149 pekerja migran Indonesia di Malaysia 2 tahun terakhir.
Menurutnya Satgas perlu dibentuk dari lintas lembaga pemerintah untuk memastikan pemantauan pekerja migran Indonesia di luar negeri.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco menyalahkan lembaga yang berwenang melakukan pemantauan kepada para pekerja migran Indonesia di luar negeri.
Karena tidak menghasilkan solusi.
Meski ia mengapresiasi kinerja Kementerian Luar Negeri yang bergerak cepat mengambil tindakan soal informasi tewasnya 149 pekerja migran di Sabah, Malaysia.
Dasko menyebut pemerintah perlu segera membentuk satgas lintas lembaga untuk memantau para pekerja Indonesia itu.
Baik, saya pikir perlu dibentuk satu satgas.
Yang berkoordinasi terpadu untuk memantau pekerja-pekerja Indonesia di luar negeri.
Mengenai masalah pekerja-pekerja yang ditahan ini juga bukan masalah yang gampang, bukan masalah yang mudah.
Sehingga untuk melakukan deteksi, monitoring, dan lain-lain perlu kerjasama semua pihak.